Si Michelle itu, Pak Roy, terus terang aku bilang, ini murid paling baik, sopan santunnya.
Ini pun murid baik, murid yang paling berprestasi di sekolah ini dan sudah.
Mengharumkan nama baik sekolah ini. Ah, ini jujur gue.
Bilang, ini ku kasih tahu secara konkret. Jadi Pak Ron.
Nggak boleh begitu. Pak Roy memang bapaknya, tapi tolong ini sekolahan. Harus dijaga.
Sopan santun, tata krama. Saya tidak mau ada ribut di depan murid-murid saya.
Jadi anak saya Rifki pacaran sama Misa. Kenapa rupanya? Pak Togar, itu tuh hoax tau, nggak bener. Ini apa? Pak, setahu saya Misa sama Rifki nggak pacaran kok.
Kali ini beta setuju sama Aldino, Bapak. Tidak mungkin Rifki sama Michelle itu pacaran. Ay, yang macam mananya, Pak? Mereka itu.
Apa ya? Saling cinta, Pak. Yang bilang si Rifki di depan kepala sekolah. Ini anak-anak sok tahu.
Kali kau ini. Omo, ternyata Vero nungguin gue di sini. Aduh, dia bakal marah.
Marah. Aku itu mengajak kamu ke suatu.
Tempat. Dan aku yakin kamu pasti suka. Yuk. Thank you. Kok Vero nggak
Marah sih sama gue? Sikapnya kayak.
Yang gak pernah lihat gue dibonceng.
Aja sama Pak Davin. Padahal dia tadi.
Dipakai service bednya. Karena.
Orang pertama.

Saya membesarkan El dengan penuh kasih sayang.
Saya berusaha untuk membahagiakannya.
Supaya nggak ada satu air mata pun jatuh.
Walaupun kami hidup menderita.
Kamu dan papa kamu.
Membuat anak saya menangis seperti ini.
Saya nggak terima itu.
Saya minta maaf, dokter.
Dan jangan pernah kamu dekati anak saya.